Kayaknya itu dia memang.
Lumayan sih, udah agak rame.
Biar agak sepi. Sepi ya. Ya. Berapa jam perjalanan? 13. 13 jam. Ya. Kalau pagi hari kan nggak terlalu sepadat.
Kalau siang biasanya.
Posisi dari Jakarta ke
Perkiraan sampai Bandung itu kan sekitaran siang.
Nah, siang ke sorenya itu.
Traffic udah lumayan padat.
Jadi mengantisipasi aja.
Kalau malam agak riskan, soalnya masih lama.
Menuju hari keramaian.